Semua teman-teman Nisa diantar sama orang tuanya.
Nisa pingin ke mereka.
Nisa, jangan disamakan kehidupan orang lain dengan kehidupan kita.
Mungkin orang tua temanmu tidak begitu sibuk.
Bisa mengantar anaknya sekolah.
Sedangkan ayahmu tidak.
Ayahmu sibuk kerja, tidak ada waktu untuk keluarga.
Tuan, maaf, saya sudah mencari ke tempat indekos pemuda itu.
Tapi menurut ibu kosnya, pemuda itu sejak tadi pagi pergi kuliah.
Katanya perginya dengan seorang gadis.
Bu, ini tidak salah lagi.
Tapi Pak, anak kita.
Tidak ada tapi-tapian, Bu.
Kehormatanku sudah diinjak-injaknya.
Saudara Bramasto bin Handi Wibowo, saya nikahkan.
Anak kandung saya Damayanti dengan mas kawin perhiasan emas seberat 100 gram dibayar tunai.

Sama rotinya kok belum dihabisin? Ini habiskan, sayang. Ya, hari ini.

Jangan disamakan kehidupan orang lain dengan kehidupan kita. Mungkin orang tua temanmu tidak begitu sibuk. Bisa mengantar anaknya sekolah, sedangkan ayahmu.
Tidak. Ayahmu sibuk kerja, tidak ada waktu untuk keluarga. Kamu mau ngomong begitu kan? Loh, siapa yang mau ngomong begitu? Kamu kok jadi sensitif sih, Mas? Aku kan belum selesai bicara. Aku
Sudah tahu ke mana arah bicaramu. Aku tidak suka kau sendiri-sendiri begitu. Asal kau ketahui saja, aku sudah cukup memperhatikan keluarga.
Apa-apa kok. Biar Nisa berangkat kayak biasa aja. Maafin Nisa ya.
Nisa berangkat dulu ya. Hati-hati sayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sudah, Den. Jangan terlalu banyak dipikirkan. Barangkali saja.
Tersinggung, cepet marah. Sudah. Saya sih sudah biasa kok, Mbok. Cuma saya kasihan sama Nisa. Dia itu kan nggak minta macam-macam. Tapi ya sudahlah. Tolong beresin mejanya ya, Mbok. Nggih, nggih, Den.
Jadi anak-anak, kesimpulan pelajaran kita pada pagi hari
Kita tidak mengenal adanya hukum karma. Bayi-bayi yang lahir ke